Sementara Kepala Bagian Pelaksanaan Umroh dan Haji Kemenag Jatim,
Nah, di situ akhirnya nanti yang angkara murka itu pasti akan kalah.
Tapi kita masih optimis bahwa pekan ini mungkin akan ada kenaikan sedikit untuk IHSG kita.
Jadi kalau kita menonton wayang juga tidak kalah.